Pane, tersangka terakhir kasus perampokan dan pembunuhan di Pulau Mas, Jakarta Timur.
Yus Pane ditangkap di Medan, Sumatera Utara setelah buron selama sepekan.
Pelaku Ridwan Sitorus alias Marihot Sitorus alias Yuspane ditangkap di Pool Bus antar lintas Sumatera.
Jalan Sisingamangaraja, Medan hari Minggu pagi.
Penangkapan dipimpin langsung oleh Kasat Reskrim Polres Metro Jakarta Timur, AKBP Sapta Maulana.
Kini pelaku dalam perjalanan dari Medan menuju Jakarta.
Yus Pane adalah salah satu dari empat tersangka perampokan dan pembunuhan di Pulomas, Jakarta Timur yang menewaskan enam orang.
Dan saat ini kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan Kabid Humas Polda Metro Jaya,
Kombes Pol Argo Yuwono di Jakarta.
Selamat siang Bapak Argo.
Bapak bisa diceritakan kepada kami bagaimana kronologi dari penangkapan?
Yuspannya ini, Pak?
Bapak, bisa diceritakan kepada kita bagaimanakah kronologi dari penangkapan Yus Pane, Pak?
Jadi begini, jadi setelah yang bersangkutan ini kita tetapkan DPO.
Kemudian kita tetap memburu bagaimana keberadaan daripada tersangka ini.
Ya, kemudian setelah tadi malam lah kita mendapatkan.
Kita sudah melakukan pengejaran sampai ke Medan ya kita.
Dan tadi pagi jam 7.45 kita tangkap ya di Pol ALS di Medan ya.
Di Jalan Sisingamangaraja Medan.
Dengan penangkapan tersebut tidak melakukan perlawanan.
Dan kemudian rencananya siang nanti akan kita bawa ke Jakarta.
Untuk akan kita lakukan pemeriksaan.
Dan sampai saat ini pun juga kita belum.
Terkonfirmasi barang bukti apa yang dibawa.
Jadi kita masih mendapatkan hanya informasi awal demikian, Mbak. Baik, Bapak. Terima kasih banyak Bapak Argo Yuwono, Kabid Humas Polda Metro Jaya atas keterangan.